Sore-sore puasa-puasa jangan hanya rebahan di rumah.
Yuk, bagi Anda yang di Yogyakarta, ikuti perjalanan saya untuk jalan-jalan di akhir pekan.
Dan kita akan mencari takjil di kawasan Jogokariyan.
Di sini ada dua jenis takjil.
Anda bisa mendapatkan takjil secara gratis di Masjid Jogokariyan.
Selain itu, Anda juga bisa mendapatkan atau membeli takjil berbagai macam makanan unik di Kampung Ramadan Jogokariyan.
Jalan Jogokarian berada di selatan kota Yogyakarta.
Jaraknya hanya sekitar 15 menit dari Malioboro atau
Menit saja dari alun-alun selatan Keraton Yogyakarta.
Jalan ini membentang dari timur ke barat dengan panjang sekitar 700 meter.
Kampung Ramadan Jogokariyan sendiri merupakan kegiatan yang sudah hampir 2 dekade diinisiasi Masjid Jogokariyan.
Nah, saya akan ajak Anda pertama kali ke Masjid Jogokariyan di belakang saya ini.
Di sini disiapkan ribuan menu berbuka puasa gratis.
Nah, kita intip.
Bagaimana persiapan menu berbuka puasa di sini? Yuk.
Selama bulan puasa, masjid ini menyiapkan 3.000 piring takjil setiap harinya.
Yang dibagikan secara gratis kepada warga yang akan berbuka puasa di sini.
Untuk menyiapkan sajian ini, warga kampung Jogokariyan bahu-membahu untuk memasak dengan bergiliran.
Menggunakan sistem dasa wisma.
Dasa Wisma merupakan kelompok ibu-ibu di tingkat desa.
Desa yang beranggotakan 10 kepala keluarga yang rumahnya berdekatan.
Untuk menyiapkan semua hidangan, proses memasak dimulai sejak jam 9 pagi.
Dan harus selesai pada sekitar jam 2.30 siang atau jelang sholat asar.
Usai sholat asar, semua makanan mulai ditata di piring.
Untuk takjil bulan Ramadan tahun ini dibutuhkan dana sekitar 1,2 miliar rupiah.
Dengan total kebutuhan beras hingga lebih dari 5 ton.
Kita untuk bahan-bahan sebelumnya sudah kita siapkan nasi, beras, kita sudah siapkan.
Kemudian untuk lauk-lauknya itu dari ibu-ibu sendiri.
Kita hanya menyiapkan dana aja, kemudian nanti dari dana itu dikelola oleh masing-masing kelompok Dasawisma tersebut.
Dana itu sehari bisa berapa sih, Mas? Mencapai berapa?
Kalau dana itu untuk keperluan lauk saja itu kita sekitar 25 juta.
Juta belum nanti nasinya.
Nasinya itu setiap hari.
Kita membutuhkan 175 kilo untuk 3.000 porsi kayak gitu.
Jalan-jalan saya sore ini ternyata ada manfaatnya juga nih.
Pasalnya, takmir masjid meminta saya untuk ikut menyusun piring-piring takjil gratis ini.
Saya tinggalkan dulu persiapan takjil gratis di Masjid Jogokarian.
Karena saya ingin berburu makanan-makanan unik yang ada di pasar sore ini.
Ternyata, mencari makanan unik di antara 270 lapak penjual bukanlah perkara mudah.
Namun, saya sangat terbantu dengan sebuah tanda yang menunjukkan bahwa penjual masuk dalam kategori direkomendasikan oleh Kampung Ramadan Jogokariyan.
Salah satunya adalah roti khubz.
Roti khubz adalah sejenis roti pita dari Timur Tengah.
Dengan beragam isian. Yang paling banyak disukai apa? Beef curry. Beef curry. Saya pesan ya beef curry.
Tapi kalau melihat ukuran badan saya, sepertinya mungkin saya pesan dua ya. Nanti dibungkus. Oh, jumbo, ada jumbo. Jumbo, jumbo. Boleh, boleh, jumbo, jumbo. Potongan-potongan kecil daging sapi dimasak di atas wajan datar.
Sambil menunggu matang, roti hoops yang sudah mengembang diisi mayones dan saus tomat atau sambal secukupnya sesuai selera.
Daging yang telah digoreng dimasukkan dan dilengkapi dengan sayuran.
Harga satu porsi roti hoops ini adalah Rp20.000.
Perburuan takjil saya belum usai.
Ada satu makanan tradisional yang saya cari-cari, karena makanan yang satu ini selalu hadir di Kampung Ramadan Jogokariyan.
Nah, ini adalah makanan yang saya cari-cari dari tadi.
Satenya dibakar di sini, tapi laparnya sudah 20 meter sebelumnya.
Ada yang menyebut sate koyor juga, betul ya?
Oh, betul. Ini apa sih, Bu?
Sandung Lamur itu.
Waduh, kolesterol tinggi nih ya, tapi mungkin sekali-sekali boleh nih Bu ya.
Bu, satu porsi berapa, Bu?
15. 15. Saya mau pesan satu porsi.
Dibungkus ya, Bu?
Nanti buat buka puasa.
Action ayam bakar. Waduh.
Tak perlu merogoh kocek dalam untuk menikmati satu porsi sate koyor ini.
Karena satu porsi yang berisi 6 tusuk sate hanya dihargai Rp15.000.
Waktu sudah mendekati maghrib.
Perburuan makanan di Kampung Ramadan Jogokarian harus saya pungkasi.
Saya lalu kembali ke Masjid Jogokarian.
Untuk mengantre mengambil takjil gratis.
Saya sudah diwanti-wanti takmir masjid.
Untuk tidak datang mengambil takjil mendekati waktu berbuka puasa.
Takjil gratis ini sudah mulai dibagikan sejak pukul 5 sore.
Kalau Anda beruntung, Anda bisa duduk di dalam masjid bersama warga lainnya.
Namun, ada juga takjil yang dibagikan untuk warga di luar masjid.
Di mana mereka bisa menikmati di luar masjid.
Wah, penuh sekali.
Kampung Ramadan Jogokariyan.
Di kawasan Masjid Jogokariyan Yogyakarta ini.
Beruntung saya datang lebih awal.
Sehingga saya bisa mendapatkan takjil dari Masjid Jogokarian.
Berupa tongseng ayam.
Yang saya akan makan saat berbuka puasa dengan warga yang berbuka puasa di masjid ini.
Sementara hasil berburu takjil ini nanti akan saya makan nanti.
Indrawan Setiawan, Daniel Yuwantoro, Yogyakarta.